Selain itu, pemerintah juga akan melakukan uji coba tanpa karantina bagi PPLN yang datang ke Bali.
Transportasi publik adalah tulang punggung bagi kota ini.
Hal itu terjadi karena banyaknya integrasi moda transportasi yang terjadi di stasiun ini.
Jika ada kejadian yang luar biasa di sepak bola itu, maka otoritas tertinggi itu harus bertanggung jawab.
Ini dia harus mengurus keluarga dan anak-anaknya juga gitu kan.
Di mana saat ini 52 persennya sudah berada di luar Pulau Jawa.
Yaitu Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Nah, sekarang anaknya udah agak besar dikit.
Ibu, ya karena gue belum terlalu percaya anak. Nyokap ya. Oke.
Nah itu kan ya itu salah satu contohnya.
Pasti menjadi kekuatan besar Indonesia.
Yang saya hormati Ketua, para wakil ketua, dan para anggota lembaga-lembaga negara.
Bahwasanya sudah seyogyanya di tahun depan.
Sedang dalam proses pembahasan.
Rumah atau tempat tinggal di Jepang itu kan.
Ada. Makanya sering buka-buka data box ya kan. Nah,
Moda transportasi berbasis rel seperti LRT sebenarnya sangat diharapkan bisa melayani warga di pinggiran Jakarta.
Pemandangan seperti ini menjadi hal biasa.
Dengan program peningkatan produksi pangan.
Tidak ada menang-menangan, tidak ada tawar-menawar.
Biar orang-orang mau nyebrang, biar jangan ada kecelakaan di sini ya dibikin lebih bagus lagi lah.
Kalau misalnya liga cuma 3, 2 atau
Nah, maksud gue itu tidak ada hubungannya dengan anak.
Lalu kita ganti ke Coach Cacing Wahyu. Cacing. IBL tuh. Rookie coach.
Tahun depan semuanya kembali normal, Mas Yuda.
Tidak bisa kita negosiasikan.
Oke, terima kasih. Saya tunggu di sana.
Rasanya kalau itu ketua umum yang lebih tahu dan saya rasa beliau juga tidak akan memaksakan kehendak lah.
Jadi dihindari tarik menarik di partai politik.
Mahal yang diingat mahal. 2 tahun. 2
Saya langsung menyampaikan, jangan sampai nanti terproseskan.
Pandemi COVID-19 membuat sejumlah sektor usaha terkapar.
Dengan harga yang ramah di kantong para pekerja.
Gue tuh bukan apa ya, bukan tipe ibu rumah tangga lah gitu, simpelnya. Iya.
Akan berpasangan dengan si B, si C dengan si D, dan seterusnya.
Masalahnya ini kan kita dapat pendanaan dari Kemenpora.
Tapi kalau ambil Ko Ito benar sih, pertanyaan gue itu. Iya, maksudnya jadi alasan Benar.
Selamat pagi Pak Firman, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today hari ini.
Kebijakan karantina 3 hari ini hanya berlaku bagi PPLN yang sudah menerima vaksin booster.
Terus ini yang kemarin di Iya.
Jadi tadi galau-galaunya gue nggak mau punya anak dulu itu sebelum nikah, Pak.
Support dari satu sama lain ya antara suami istri ya.
Dan dalam masa pandemi, kuotanya juga terbatas.
Dan tahun ini Saudi Arabia menyatakan membuka haji untuk internasional.
Aku padahal 95 akhir kan.
Kemampuan membaca situasi dan berkomunikasi.
Dan lo tipe yang nggak bisa ke distract.
Pilihan talent akan makin banyak.
Legal maupun ilegal itu pilihan.
Sejak 2019, Jakarta memiliki moda raya terpadu atau MRT Jakarta.
Tapi di sisi lain juga ada kendala terkait dengan usia maksimal 65 tahun.
Masyarakat ya untuk menindak dari judi online yang ada sekarang ini.
Dalam meraih Indonesia maju yang kita cita-citakan.
Saat proses perbaikan berlangsung,
Dan kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Eka Rima.
Kalau saya udah nunjuk pelatih, saya nggak akan ikut campur.
Jadi sepak bola kita ini bukan maju, Mbak, mundur.
Kalau untuk kita sendiri di Samsat Sudirman Jakarta.
Memang aku kena ada overextension.
Untuk menjadikan sepak bola kita ini bisa lebih baik ke depannya.
Untuk produk pangan, farmasi, dan energi.
Jadi gue bicara dari sudut pandang gue yang sudah merasakan punya anak.
Pengguna angkutan umum di Jabodetabek baru mencangkup 21,7%.
Itu realitas yang tidak bisa dihindari.
Krisis kesehatan pandemi COVID-19 belum sepenuhnya pulih.
Terus stres kan tuh 2 tahun 3 tahun pertama.
Kita kasih pengalaman mereka supaya dia punya pengalaman ke depannya.
Karena kan kita juga nggak mungkin pakai pola yang lama gitu kan.
Angkutan pengumpan untuk MRT Jakarta hanya tersedia di beberapa stasiun.
Oke, di Ragam Kuliner kali ini.
Tapi kalau sobat-sobat UMR tidak dianjurkan ya. Iya, sobat UMR tidak dianjurkan.
Pemerintah daerah, para aplikator ojek, kemudian operator transportasi massal.
Dan mampu mengangkut 137.000 penumpang.
Emang harus ada kayak peraturan-peraturannya.
Juga terus menjadi perhatian serius pemerintah.
Nah, di situlah gue merasa beban itu lebih banyak ke gue.
Dan berorientasi kepada program dan visi presiden, wakil presiden.
Makanan dan kosmetika ke depan itu seperti apa.
Tapi kalau pemain-pemain kan biasanya kalau setahu saya.
Berita internasional memberitakan para terdakwa kemungkinan besar tidak akan menjalani hukuman di penjara.
Maksudnya gini, realistisnya lo gaji UMR tapi lo mau punya anak 5 gitu misalnya.
Dengan sistem permukiman, dengan fasilitas subsidi yang diberikan.
Yang bisa dijangkau oleh pemain tuh seperti apa sih?
Bagaimana kemudian Anda melihat perebutan pos Menteri Basa dan Kementerian Elektoral antara partai-partai pendukungnya Pak Prabowo?
Lu punya anak, kalau lu dari awal sudah ada persiapan ya uang itu akan diatur sedemikian rupa.
Ya kemarin bilangnya dari.
Apalagi kayak yang tadi lu bilang, gue kerja di media, ada deadline dan lain sebagainya yang harus gue selesaikan. Iya.
Jika memang proyek pembangunan LRT dan MRT dibangun atas dasar keputusan politik,
Tapi emang bener sih, emang perencanaan keuangan itu penting ya.
Dia ngelatih 3 tahun, 0 menang.
Pemerintah mengatakan 1 hingga 2 tahun lagi.
Ada liga mahasiswa ya kita pantau di situ.
Terima kasih Pak Nasir Kongas telah bergabung dengan kami malam hari ini.
Nah, bagi jamaah yang melihat paspornya.
Dan menyatakan tidak menaruh respek kepada pelatih Erik ten Hag.
Daripada gue harus mengorbankan anak gue gitu.
Sedangkan untuk nasi cobek ayam selor.
Dan pasti dapat ilmu banyak dari Coach Phil.
Kayaknya ada deh, ada pendidikan setauku ya, setauku itu untuk yang formal. Gitu.
Siapa sih, Pak, yang bisa percaya orang lain untuk megang anak lo gitu?
Jangan ada lagi politisasi agama.
Sehingga jamaah-jamaah yang sudah menunggu.
Oke, termasuk pendalaman terkait dengan modus.
Terkait perebutan posisi Kementerian Basah di koalisi Prabowo Gibran antara partai-partai politik.
Dia si orang itu tuh harus pintar menilai dirinya sendiri gitu. Gue siap nggak kayak gini, gue siap nggak kayak gitu.
Badan dan organisasi internasional yang hadir.
Ya, Mas Reinhard, menurut saya ini momen mudik ini kan sangat seksi ya, sangat eye catching.
Cukup merogoh kocek dari Rp19.000.
Baik dari Mbak Revita atau suaminya, lakinya gitu.
Anda bisa mendapatkan takjil secara gratis di Masjid Jogokariyan.
Bersama saya sudah ada koordinator tim kreatif dari Satu Abad Nahdlatul Ulama.
Semakin memudahkan akses masyarakat.
Bagi Ines, warga Cibubur, Jakarta Timur, LRT adalah alat transportasi andalan.
Hal ini akan membuka lapangan kerja.
Negara-negara kecil, dan negara-negara berpenghasilan menengah yang rentan mengatasi tantangan struktural jangka panjang.
Selama bulan puasa, masjid ini menyiapkan 3.000 piring takjil setiap harinya.
Mereka bisa berangkat dengan pasangan masing-masing.
Konsolidasi nasional harus diperkuat.
Haji pada tahun ini tetap dalam masa pandemi.
Sampai sekarang sih udah 30.
Seperti bus kota, angkutan kota atau angkot, dan kereta rel listrik atau kereta komuter.
Oke, sangat meresahkan. Kalau tadi Kepala PPATK menyatakan pihak-pihak yang terlibat dalam aliran dana ini.
Kami harap ini betul-betul terlaksana di lapangan ya.
Karena satu porsi yang berisi 6 tusuk sate hanya dihargai Rp15.000.
Dirgahayu Negeri Pancasila, merdeka!
Cuma kita mau ngasih konteks aja Mas ya.
Ya timnas aja susah gitu.
Karena elitnya sudah bersilaturahim, masa yang di bawahnya masih terus nyinyir-nyinyir kan.
Gue umur 5 dan 3 tahun gue tinggal bertiga aja gitu di rumah sama mbak gue belum berani. Mm-mm. Iya. Makanya itu
Pangan akut dan kelaparan.
Adelaide ini lagi cedera, tangannya patah.
Karena mobilitas gue sebagai jurnalis gitu kan.
Namun saat ini kita dalam proses memastikan jamaah-jamaah yang akan diberangkatkan.
Big things that go through by the last 10 years.
Aku sebelum main basket tuh aku main volley.
Kesulitan ya untuk menempatkan kembali uang-uang yang diparkir oleh. Oke.
Jadi faktor kualitatif juga harus diperhatikan.
Memang tidak akan memaksakan kehendak, tapi punya aspirasi partai politik pendukungnya Pak Prabowo boleh aja dong.
Banyak warga menilai positif pelayanan MRT.
Kayaknya masih belum bisa
Gue nggak mau tuh megang alat-alat kerja dan lain sebagainya. Meskipun.
Umpamanya Pelita Jaya siapa yang punya?
Mereka juga menyatakan keprihatinan dengan situasi utang yang memburuk di beberapa negara berpenghasilan menengah yang rentan.
Sehingga ya memang seharusnya ini juga dimanfaatkan sebagai momentum untuk bersilaturahim oleh para tokoh.
Karena kita dinilai mampu mencapai.
Tergantung Pak Prabowo sebenarnya racikan kabinetnya ini, kriterianya harus mau dari partai atau luar partai, dia harus kuat, kokoh.
Bukan keputusan ekonomi di perusahaan.
Ya karena emang bukan keluarga sport.
Suami istri dan komunikasi ya menurut gue.
Yang bisa kita lakukan sekarang adalah kita membaca bahwa oh ini ada tokoh-tokoh elit yang memang nanti akan muncul.
Penasaran? Yuk kita berangkat sekarang daripada kehabisan.
Pertama kami lihat bahwasanya arah untuk pelaksanaan ibadah ini terbuka untuk umum semakin besar, Pak, batasan. Sebagaimana kita tahu.
Lumayan juga tadi berdiri kurang lebih hampir 1 jam untuk perjalanan 6 km saja.
Presiden Pilpres 2024 dipastikan tak bisa terrealisasi karena terganjal aturan.
Limbad bakal menang mulu dia diem mulu kayaknya.
Yang ketika merasa tidak nyaman karena harus berangkat sendiri.
Terus nanti ada Phil Handy datang gitu.
5 tahun. Berarti lo udah mengalami kalau orang-orang filosofis Indonesia itu mengalami asam garam katanya. Hmm. Hmm.
Menurut gue tidak ada satu orang pun orang tua yang sepenuh hati sebenarnya percaya sama orang lain gitu.
Lu jadi nggak bisa jajan kopi atau nggak bisa ngapa-ngapain juga.
Kalau misalnya banyak kekhawatiran soal.
Sehingga bisa memperkuat pemerintahan ke depan.
Kita hanya menyiapkan dana aja, kemudian nanti dari dana itu dikelola.
Namun yang terpenting, pola lipatan harus diulang terus sampai bisa.
Nggak naik feeder kayak angkutan umum atau bus gitu, ada nggak kalau dari rumah?
Jadi pas aku pertama kali nyemplung di basket.
Terutama terkait dengan otonomi khusus.
Ya kita ngelakuin apa pun yang
Pertengkaran dan perseteruan antara beberapa pihak yang selama ini terpolarisasi itu kita catat sebagai sisi positif.
Kena sikut sama temennya sendiri. Lah?
Seluk beluk yang terkait dengan hal ini, Pak?
Sebagaimana saat ini untuk verifikasi.
Jadi hak prerogatif presiden sebenarnya tereduksi ketika ketua umum partai lah yang menentukan siapa-siapa kader di partainya yang bisa masuk.
Gak mungkin gue pengen punya anak tapi gue nggak punya tabungan dan lain sebagainya. Betul, betul, betul. Iya.
Dan saya lihat mulai dari SEA Games mereka berubah. Udah mulai.
Sempat jadi kepala pelatih fisiknya Washington Wizards.
Enggak, dia udah mateng soal.
Itu kan sesuatu yang harus kita jadikan pelajaran untuk tidak secara terburu-buru cepat menyimpulkan bahwa nanti si A.
Satu sisi berpengaruh terhadap kesejahteraan masyarakat luas ya, generasi kita yang akan datang.
Berulang terjadi dalam kasus yang berbeda-beda dan sekarang kasus gagal ginjal akut.
Jadi sebagai partai menengah nih PAN mintanya agak banyak nih soal jatah menteri basah.
Bahkan sebelum ada ketentuan batas usia.